Dalam 5 hari perdagangan, indeks hanya mencatatkan dua kali penguatan.
Yakni pada awal pekan lalu dan pada perdagangan Kamis kemarin.
Lantas, bagaimana proyeksi pergerakan IHSG pada pekan ini?
Sentimen apa saja yang kemudian akan mewarnai laju pergerakan bursa?
Untuk membahas hal ini sudah bergabung bersama kami melalui sambungan virtual.
Bapak Budi Hikmat selaku Kepala Ekonom Bahana TCW Investment Management.
Selamat pagi Pak Budi, apa kabar?
Selamat pagi, Alhamdulillah Fani. Terima kasih.
Baik, Pak Budi. Pak Budi, kalau kita melihat sedikit performa pekan lalu.
Ini bagaimana kemudian Anda melihat pergerakan IHSG pada sepekan kemarin?
Jadi overall dulu ya, bahwa kita perlu melakukan edukasi yang berimbang kepada masyarakat ya.
Bahwa investasi itu tidak hanya saham ya, tapi juga ada SBN misalnya.
Sementara indeks harga saham gabungan itu minus 2,1.
Naratif yang harus disampaikan kepada masyarakat harus objektif.
Karena komoditi itu turun gitu.
Income kita tahun lalu beda. Sekarang itu adalah orang mencemaskan resesi. Ya.
Jadi bond dulu yang rally harus direlakan.
SBN dulu rally, habis itu saham.
Adapun mengenai saham, saran saya ikuti saja Warren Buffett, Charlie Munger.
Bahwa investasi di saham itu harus rasional dan sabar.
Maksud saya bukan kabar buruk ya.
Jadi nanti dengan bond yield Indonesia yang saat ini katakanlah 6,3 itu kalau saat
Dibagi 6,3 itu artinya PE ratio ya itu sekitar
Dibandingkan dengan PE market sekarang 13.
Sebenarnya saham udah murah gitu ya.
Jadi saya ingin menyarankan bahwa yang terjadi sekarang itu adalah
Asing itu masuk di saham itu hanya 1,2 billion.
Masuk ke SBN itu 4,2 billion gitu.
Jadi dana asing itu lagi jatuh cinta dengan SBN, bukan saham.
Tapi nanti saham akan ikut gitu, Mbak.
Oke, berarti memang ada banyak sekali instrumen begitu ya.
Kalau kita berbicara mengenai investasi begitu ya Pak Budi.
Nah, Pak Budi, kalau kita lihat bahwa pekan lalu
Ini Bank Sentral Amerika memutuskan untuk menahan suku bunga acuan.
Di rentang level 5 sampai 5,25%.
Nah, bagaimana kemudian Pak Budi melihat?
Apakah pasar ini merespons cukup baik, Pak, terhadap sikap The Fed ini?
Iya, jelas, cukup baik ya.
Jadi yang cara terbaik untuk mengestimasi langkah The Fed.
Itu adalah bond yield 2 tahun yang selalu bergerak lebih dulu dari Fed.
Apakah naik, apakah turun gitu.
Market percaya bahwa the Fed itu akan menahan.
Atau suatu saat akan menurunkan gitu.
Itu sebabnya yang rally dulu.
Yang lebih liquidity driven rally itu adalah bursa Nasdaq ya.
Jadi bursa yang teknologi itu naik.
Dan Nasdaq ini adalah yang tahun lalu.
Paling terpukul ketika The Fed.
Jadi wajar ya orang itu akan masuk dulu.
Di Bahana TCW kami mempromosikan cara edukasi itu Elvis namanya.
Dan ini jadi permutasi, bisa Levi's, bisa selfie, bisa Slive gitu.
Sekarang menurut saya.
Kemungkinan besar BI akan juga menurunkan bunga.
Tetapi mereka menunggu.
BI itu biasanya kalau The Fed naikin, ikut naikin.
Tapi kalau The Fed katakanlah mau menurunkan.
Tunggu dulu kalau the Fed menurunkan baru menurunkan.
Jadi sebetulnya cukup banyak kabar baik ya di equity market.
Yang penting itu sabar dan tahu urutannya gitu loh.
Berarti memang seperti yang di awal Bapak Budi sebutkan bahwa The Fed ini cukup predictable.
Nah, lantas kemudian apakah ada kemungkinan nih Pak ke depannya
The Fed ini akan menaikkan suku bunga acuannya?
Kecil ya kemungkinan, jadi kalau naikin nggak.
Jadi orang tuh sebenarnya ada dua pilihan ya.
Ya, higher for longer itu kemungkinan tidak perlu.
Karena suku bunga dengan katakan inflasi di Amerika itu udah dekat gitu ya.
Jadi nggak perlu.
Tapi kalau di Eropa, itu misalnya di Inggris.
Itu suku bunganya katakanlah inflasinya 8.
Suku bunganya masih 4,25, mereka harus naikin gitu.
Jadi kalau The Fed itu relatif udah done ya.
Dan banyak korbannya, semakin The Fed itu mengetatkan sebetulnya.
Apa yang terjadi dengan industri perbankan.
Regional banking diduga juga ya, jadi kayak Silicon Valley.
Itu akan ada korbannya lah seperti itu.
Ya, lalu sebelumnya Pak Budi, ini Chairman The Fed Jerome Powell memberikan testimoni begitu ya di hadapan Kongres.
Untuk memberikan arah kebijakan moneter.
Serta prospek ekonomi Amerika Serikat ke depannya.
Lantas seperti apa testimoni dari Jerome Powell ini kemudian akan berpengaruh, Pak, terhadap pergerakan IHSG hari ini?
Ya, penuh surprise ya, saya tidak bicara mungkin harian dan lain-lain ya.
Toh saya sampaikan tadi, this is predictable ya, market sudah bergerak.
Ya, jadi market itu ada dua, bond market itu di Amerika juga bondnya rally ya.
Kemudian di Amerika juga SPX-nya dan Nasdaq-nya ikut rally ya.
Jadi regional rotation sampai valuasi mereka itu mahal baru akan kembali ke Indonesia gitu.
Sekarang orang melihat bahwa kenapa orang suka di SBN karena supply risk SBN itu berkurang.
Di kesempatan edukasi ini saya ingin menyampaikan loh bagaimana global money itu beroperasi ya, supaya masyarakat itu nggak keliru ya.
Melihat bahwa investasi itu hanya di saham, kalau dinamiknya lagi ke komoditi, komoditi.
Kalau ke currency dolar misalnya akan ke dolar ya.
Jadi kita perlu bicara broader asset class, itulah yang lebih aman ya.
Jadi kita juga dapat melakukan itu diversifikasi gitu.
Nah, yang disampaikan tadi apakah di Indonesia itu ada politik dan lain-lain, ini perlu dibicarakan.
Saya bukan ahlinya, pola umumnya biasanya sih.
Orang akan menahan diri ya, tapi Indonesia kan banyak sekali kabar baik ya.
Defisit kita itu berkurang, supply risk. Saya sih melihatnya market juga sudah melihat ya.
Show me the money. Jadi begini ceritanya, guidance-nya ya.
Kalau mengharapkan capital gain itu sideways ya, tapi banyak perusahaan Indonesia itu kan punya cash ya.
Sebagai dividen itu corporate action. Cuan itu nggak cuma dari capital gain, tapi juga dari dividen gitu loh.
Oke, berarti ada banyak jalan menuju Roma begitu ya Pak Budi ya? Tidak hanya dari satu pintu begitu.
Jalan menuju cuan lah menurut saya gitu ya.
Banyak jalan menuju cuan begitu. Tapi kalau pergerakan IHSG sepekan ini nih bagaimana kira-kira Pak Budi?
Apa aja nih kira-kira sentimen yang bisa menjadi katalis positif dan juga negatif bagi bursa?
Kalau pola umumnya window dressing itu biasanya akhir quarter ya, kalaupun lihat bagus dan lain-lain.
Tapi menurut saya ada beberapa indikator yang harus kita cermati. Sebetulnya kalau trade deficit kita, trade balance kita berkurang ya.
Saya sebetulnya menyarankan kepada banyak orang untuk lebih realistik ya. Indikator daya beli kita tuh sebetulnya melambat loh.
jadi ada indikator moneter m satu growth yang saya ikuti tuh
jadi ada indikator moneter m satu growth yang saya ikuti tuh

Ya, dana asing lagi jatuh cinta di luar gitu ya. Jadi Indonesia belum dilirik dulu.
Tapi ada beberapa indikator bahwa SBN itu sekarang udah mulai kelihatan mahal gitu.
Habis itu nanti orang akan masuk ke saham ya. Jadi sangat jarang saya tuh bicara untuk mingguan dan lain-lain ya.
Guidance-nya adalah aset alokasi. Yang ada sekarang ini volatility aja, sideways dan lain-lain ya.
Jadi jelas hindari itu yang membeli valuasi tinggi nanti ujungnya Candi Prambanan naiknya tinggi kemudian.
Anjloknya bikin sakit gitu ya, seperti itu loh.
Iya, sampai nanti muncul meme-meme begitu ya Pak ya di internet begitu. Biasanya kalau udah galau, kalau misalnya boncos istilahnya begitu.
itu karena proses investment process yang menurut saya
itu karena proses investment process yang menurut saya
Proses investment proses yang menurut saya.
Keliru. Investasi itu show.
Itu balik ke fundamental kok, di setiap zaman tuh pasti ada.
Zaman saya dulu ada TMPI, mungkin dulu ada LAX dan lain-lain gitu.
Supaya sehat lah ya. Jadi kita mau membimbing orang itu berinvestasi dengan benar, sehat, cuan lah seperti itu gitu.
Harus rasional dan sabar.
Oke, baik, itu memang kuncinya. Lalu Pak Budi tadi juga di awal sempat menyebutkan mengenai sideways begitu yang masih terjadi.
Bagaimana kemudian apakah pergerakan sideways di IHSG ini masih akan terus berlanjut, Pak Budi?
Tadi ya, jadi saya ingin mengutarakan lagi ya.
Konsep Elvis itu sangat komprehensif ya.
Jadi kemungkinan yang terjadi sekarang itu adalah ISFEL ya.
Isfel itu interest rate karena suku bunga di Indonesia relatif lumayan tinggi ya.
Jadi kita perhatikan kalau suatu saat BI.
Akan akomodatif, berarti kan saham.
Properti, saham perbankan.
Saham yang cyclical ya, sentimen.
Kita bagus secara politik, valuasi.
Kita relatif murah.
Komoditi turun sebetulnya nggak gitu bagus.
Liquidity gara-gara orang.
Lagi jatuh cinta keluar saham-saham.
Yang turun tahun lalu banyak.
Bahkan sekarang saham Jepang ya dilihat.
Nikkei itu naiknya lebih besar dan
Bergairah kalau mata uang.
Melemah ya gitu. Jadi saat ini.
Lah ya, bahwa anatomi.
Cuan itu nggak dari capital gain.
Kita punya aset yang lain kok gitu.
Investasi itu bukan. Atau ya.
Tapi dan ya, bukan atau, bukan.
Saham atau obligasi atau
Properti dan tinggal.
Proporsinya aja. Sejauh yang
Ya gitu. Jadi.
Ya inilah enjoy the ride aja.
Gitu loh. Oke, baik.
Terakhir mungkin Pak Budi, ini jika dilihat
Dari sektor. Sektor apa aja nih, Pak?
Yang berpotensi cuan dan mungkin ada.
Rekomendasi saham atau
Instrumen investasi apa yang layak dikoleksi?
Pak, untuk pekan ini?
Terus terang saya sangat jarang.
Ya, saya di bagian saya lebih.
Jadi nanti untuk yang
Untuk saham sektor.
Itu bisa aja kita suatu saat.
Discuss apa yang saya sebut dalam buku.
Kan nantinya ada yang namanya.
Apa dia ada yang namanya.
Berita udah price in, nggak ada lagi upside.
Gitu. Yang kita cari itu adalah.
Ya berarti valuasinya bagus.
Manajemennya bagus dan lain-lain. Jadi.
Saya tadi yang sudah saya
Sampaikan dengan konsep Isfel.
Ada baiknya berpikir untuk
Melihat, mengantisipasi kalau.
Suatu saat BI akomodatif itu tadi yang
Saya sebut kalau sektoral, tapi.
Enggan untuk menyampaikan namanya.
Karena ada baiknya lebih detail lagi.
Ya, dan tadi kalaupun kita
Memberikan rekomendasi ini bukan.
Tempatnya menurut saya karena.
Nanti sejauh mana orang bisa.
Menerima, memahami volatility.
Gitu loh. Oke, baik.
Terima kasih Bapak Budi Hikmat.
Selaku Kepala Ekonom Bahana.
Hari ini sudah bergabung bersama kami.
Sehat selalu, Pak.